Ini laparnya kok sampai kerusuk ya.
Aduh, kayaknya butuh asupan kuliner.
Yang enaknya sampai kerusuk.
Oke, di ragam kuliner kali ini
Saya mau ajakin nyari kuliner yang serba ditusuk.
Dan enaknya sampai ke rusuk.
Yuk, kita let's go.
Ada sate Madura Pak Umar.
Yang berlokasi di kawasan Kebagusan, Jakarta Selatan.
Kalau dengar namanya,
Pasti mikir sate ayam pada umumnya ya kan?
Ketemu langsung dengan pemiliknya.
Mau mastiin apa yang beda?
Dengan sate-sate Madura lainnya.
Eh, lihat.
Penampilannya kok nyentrik ya.
Dengan pecinya yang tinggi menjulang.
Kira-kira kenapa ya alasannya?
Pak. Nggak takut nyangkut nanti kalau lagi dagang.
Ini sate Pak Umar ya?
Mantap sekali.
Pak, ini topi atau kopiahnya kok tinggi banget ini?
Kita punya seni.
Kesenian saya itu hobinya.
Nah, karena dagang sate itu biar punya khas.
Sate Pak Umar.
Ya udah, kalau gitu waktunya saya pesen nih.
Satu porsi sate ayam dan kambingnya.
Tapi saya mau bantuin bakar ya.
Eits, tapi bakarnya mau sambil pakai peci tinggi juga.
Biar samaan kayak Pak Umar.
Boleh kan, Pak?
Pak Umar, saya mau bantuin boleh?
Nah, ini topinya udah sama.
Ada, alhamdulillah terpendekan dikit itu.
Tapi pendekan dikit ya.
Tapi cocok lah.
Saya boleh kipas-kipas atau ngapain?
Boleh, boleh ini.
Ada yang bantu karyawan baru.
Ternyata sate Madura Pak Umar ini.
Sudah buka sejak tahun 1989 loh.
Berarti sudah lebih dari 30 tahun ya.
Kalau bumbu itu ada rahasia masing-masing.
Begitu cita rasanya banyak orang yang cocok.
Dengan cita rasa yang nikmat,
Yang kepincut dengan sate Madura Pak Umar.
Rasanya sih berbeda dengan sate yang lain ya.
Di sini juga penjualnya juga unik.
Dari topinya jarang yang menjual sate kayak gini kan.
Satu porsi sate ayam spesial dijual seharga Rp28.000.
Sementara untuk sate kambing komplit dijual seharga Rp40.000.
Kedai ini buka dari pukul 11 siang hingga 10 malam.
Makan sate khas Madura.
Gimana nih kalau cobain sate dari daerah lain?
Langsung gas ke pulau seberang yuk.
Kita ke Kalimantan.
Tapi tenang, nggak perlu beneran jauh-jauh ke sana kok.
Cukup mampir di kawasan Sunter, Jakarta Utara.
Di sini ada kedai sate kuah Pontianak Bang Anek.
Yang memiliki cita rasa otentik.
Loh, sate kok dikuahin?
Gak salah sama soto kan?
Nah, sate kuah Pontianak ini terdiri dari daging ayam dan sapi.
Sate yang sudah matang akan disajikan bersama dengan bumbu kacang.
Yang disiram kuah dengan bumbu aneka rempah.
Sehingga membuat cita rasanya kian otentik.
Misalnya pecinta kuliner, karena dia berbeda sama sate yang lain.

Karena bumbunya sudah beda.
Sensasi kuahnya beda.
Satenya juga sudah dimarinasi.
Jadi dia udah ada rasa bumbunya juga.
Saya dari Pontianak juga.
Jadi ini makanan khas dari sana juga.
Jadi udah cocok rasanya.
Dan kebetulan emang nemu di sini.
Ada sate kuah khas Pontianak juga.
Jadi rasanya tuh autentik banget.
Karena sate kuahnya yang saya pesan sudah siap.
saya akan mencoba
Ini tadi saya udah nyobain.
Ini lembut banget, dagingnya empuk.
Terus perpaduan bumbu kacang sama kuahnya ini.
Untuk harga, tenang.
Tidak membuat kantong Anda tertusuk kok.
Untuk sate kuah ayam dihargai

Sedangkan sate kuah sapi Rp50.000 per porsi.
Yang masing-masing sudah lengkap dengan ketupat.
Wah, kenyang maksimal nih.
Tapi ingat ya.
Meski enak dan menjadi favorit.
Mengonsumsi satenya jangan berlebihan.
Freddy Cahya, Maranatha, Urip Handoyo, Jakarta.